Ke Samsat, katanya mau bikin SIM.
Bukan, mau nggak?
Sih, Pak?
Bapak telepon deh.
Mas Pur lagi ngurusin.
Telepon Bang Ojak, Pak.
Bang Ojak kan belum sembuh.
Jalan lagi dong.
Udah sembuh, Bang Ojak?
Ibu cuma mau tanya.
Nanti kalau Amin datang lagi ke rumah.
Kalau Amin datang.
Suruh telepon bapak aja.
Bapak berangkat ya.
Hati-hati ya, Bang Ojak.
Katanya mau bikin SIM.
Bukan.
bukan di sini
Sini.
Kakinya bisa diangkat dulu.
Bisa turun dulu nggak, Mas?
Eh, tunggu, stop, stop.
Kenapa pindah, Mas?
Kamu kelamaan.
lo tetap sama mamah
Eh, Jak.
Udah.
dah mati lu
dah your dad leaving us
Ani hebat ya, bisnisnya lancar.
Pasti untungnya banyak ya?
Ajarin Udin dong, biar ada kemajuan gitu.
Kagak cuma jadi tukang parkir doang.
Maaf, nggak kedengeran.
Tadi lagi telpon.
Ya, makasih Bang Ojak.
Pak Sopyan.
Kamu bilang aja.
Teh Ani, mana paketnya?
Yang ini yang buat dikirim.
Yang ini buat Ate Kinasi ya.
Nih, lu bayar dia berapa?
Ih, nya apaan sih?
Dia mah dibayarnya pakai kopi.
Baru pulang, Pak, jam segini.
Namanya juga kerja di TV.
Pulangnya kagak jelas.
Tahu dah, Pak.
Kalau ketemu tolong bilangin mana temennya tuh yang mau jadi supir saya.
Siapa yang baca doa aja?
Agak ojak manggil dia noh.
Be. Mai, mai, mai, mai, mai.
Dari pasar, Be.
Abis beli bahan-bahan buat bikin kue, Be.
Eh, ngapa lu yang jawab?
Sama aja, Be.
Kan perginya juga bareng-bareng.
Dawet lu nggak berasa di perut gue.
Bukan dawet aku yang nggak berasa kali.
Emang perutnya kelebaran.
Dawet aku nggak berasa, Bang.
Ngapa ke pasarnya kagak sama si Ojak?
Bang Ojak masih sakit.
Kok Babe nggak percaya sama Tati?
Lu yang kagak percaya sama gua.
Udah, Tat, percaya aja.
Lu udah percaya sama gua?
Bang, udah jalan, Bang.
Eh, dulu. Gua ikut.
udah jalan banyak amat
Bang.
Bang.
Belanjaan banyak.
Di toko, Be, tapi.
Kita beli bahan-bahan.
Tat, ngapa lu mulu yang jawab?
Kok kalian pada lesu, cuy?
Kalian kenapa, cuy?
Abis dari tempat bikin.
Mau bikin sim mobil.
Tapi ternyata sekarang udah gak bisa nembak lagi.
Yaudah, biar nggak sedih.
Aku kasih es dawet satu-satu ya.
Mau.